Nonton RCTI ya di aplikasi RCTI Plus.
Ade aja rezekinya tuh Salim.
Gua aja udah bertahun-tahun jualan balon.
Belum pernah gue dapet duit sebanyak itu.
Jangan-jangan pakai komat kamit deh.
Wah, balonnya bagus banget.
Siapa dulu dong kerjaannya?
Ya, yuk.
Terima kasih ya, Pak. Terima
Bapak, ibu-ibu, dan adik-adik sekalian.
Kita akan merayakan hari ulang tahun Putri Om yang ke-8.
Sekarang mari kita nyanyi semua lagu selamat ulang tahun.
Satu, dua, tiga. Selamat ulang tahun kami ucapkan.
Selamat panjang umur.
Sentosa.
Ulang tahunnya ya.
Jadi benar, tabung gas itu milik Bapak?
Benar, Pak. Tapi, Pak.
Satpam, siapa? Bawa dia ke kantor polisi.
Dia sudah menimbulkan kekacauan di tempat umum.
Pak, mohon ampun, Pak.
Anak istri saya sedang di rumah sakit membutuhkan kehadiran saya, Pak.
Lepaskan saya, Pak.
Udah, ikut, ikut. Nanti urusan di kantor nanti. Ikut, ikut, ikut, udah. Udah.
Apa salah hambamu ini ya Allah?
Kalau memang ini adalah ujianmu ya Allah.
Aku terima, ya Allah.
Batas waktu kami sudah habis.
Kami terpaksa mengeluarkan anak ibu dari sini.
Beri kami waktu sebentar lagi, Suster.
Atau setidaknya tunggu sampai suami saya datang dulu, Suster.
Kami tidak berani mengambil risiko untuk mempertahankan anak ibu di sini.
Karena dari ibu sendiri tidak ada jaminan.
Untuk menyelesaikan administrasi di sini.
Saya tahu, saya tahu.
Kami, Suster.
Tidak bisa, Ibu.
ini sudah peraturan dari rumah sakit ini ibu
Pak Salim sudah bebas.
Pelakunya sudah kami tangkap.
Terima kasih, Pak.
Gue salah, Lim.
Ya Allah, anakku di mana?
Anak Bapak sudah kami pindahkan.
Dia sekarang ada di kamar operasi.
Sebaiknya Bapak cepat ke sana.
Istri Bapak sudah menunggu di sana.
Karena saya sudah menuduh Pak Salim.
Untung ada tukang sapu.
Yang melaporkan pada saya.
Anggap saja ini semua penebus.
Untuk kesalahan saya kepada Pak Salim.
Bagaimana anak kami, dokter?
Bagaimana kondisi anak kami, Dok?
Anak Bapak sudah tidak apa-apa lagi sekarang.
Operasinya sudah berhasil.
Saya permisi dulu.
Iya. Terima kasih ya Allah.
Engkau selamatkan anakku.
Hartaku satu-satunya, ya Allah.
Terima kasih ya Allah. Alhamdulillah.
Sudah enakan, nak?
Ketika Bapak mendekor.
Tempat ulang tahun anak saya.
Terima kasih, Pak.
Saya ingin sekali mengajukan.
Di tempat taman hiburan yang saya kelola.
saya ingin sekali mengajukan
Kalau saya sudah menunjuk orang.
Maka saya tahu betul di mana keahliannya.
Dan Bapak harus tahu.
Kesempatan itu hanya datang satu kali. Hanya padamu ku bergantung.
Terima kasih, Pak.
Biasa.
Dan anugerah yang Kau berikan kepada kami sekeluarga.